Jangan tutup jalan ya, jangan tutup jalan, kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Jangan tutup jalan, tutup jalan. Pak, udah Pak. Mohon maaf, Pak. Mohon maaf. Ayo. Mohon maaf.

Iya, kalau itu sama Pak Edward tuh selalu dipersulit saya kalau mau ke rumah sakit, bilangnya pura-pura pura-pura terus gitu, sampai benar-benar sakit banget. Baru kemarin.
Akhirnya bisa dirujuk dan akhirnya dia sendiri pun melihat hasilnya, ternyata betul di daerah.
Tulang belakang itu terjadi pengapuran yang mengakibatkan ada tulang tumbuh dan penyempitan.
Sehingga peredaran darah dari leher ke kepala saya tidak berfungsi dengan baik.
Sebelah kiri mungkin. Mungkin harus lumpuh dulu kali baru orang Serang ini mau membantarkan.
Saya kali atau tunggu gimana dulu saya nggak tahu, itu cuman dia sama Tuhan yang tahu.